Siapa yang tak kenal Hello Kitty?
Karakter unik ini tak hanya melekat di mainan anak-anak.
Namun juga digunakan sebagai tema emas batangan yang baru diluncurkan BUMN Tambang PT Aneka Tambang.
Emas batangan ini akan dipasarkan di negara asal toko Hello Kitty, Jepang. Unik dan digemari banyak kalangan.
Hello Kitty. Dengan alasan itu pula lah PT Antam memproduksi emas batangan bertema Hello Kitty. Pada tahap pertama, PT Antam telah memproduksi 1.590 keping emas batangan Hello Kitty dengan beragam varian ukuran, mulai dari 1 gram, 5 gram, 10 gram, hingga 25 gram.
Melihat besarnya minat masyarakat berinvestasi emas dan fanatisme terhadap tokoh Hello Kitty.
PT Antam bekerja sama dengan perusahaan lokal Jepang MKK.
Akan memasarkan emas batangan bertema Hello Kitty untuk pertama kalinya di negara Jepang.
Penjualan produk Antam ke Jepang ini menjadi yang pertama kali dilakukan.
Antam menargetkan penjualan produk emas batangan Hello Kitty mencapai 50 kg per bulan.
Jika penjualan di Jepang sukses, emas batang Hello Kitty bisa dipasarkan ke negara-negara lain, termasuk di pasar dalam negeri.
Kemungkinan juga bisa dipasarkan di Indonesia sendiri kan. Jadi pasar-pasar yang selama ini dirambah oleh Hello Kitty di seluruh dunia ini merupakan pasar potensial juga kalau ini berhasil.
Sebelum mengambil tema Hello Kitty, Antam juga pernah memproduksi logam mulia bermotif batik di tahun 2015 lalu.
Empat motif batik yang dipilih untuk menghiasi emas.
Antam adalah motif parang borong Sidomukti, Megamendung, dan Kaung Picis.
Apresiasi terhadap nilai-nilai budaya Indonesia menjadi alasan produksi logam mulia bermotif batik.